Empat partai politik memutuskan walk out dalam pengambilan putusan terkait ambang batas calon presiden presidential threshold Kamis malam.
Meski keempat fraksi menyatakan tidak bertanggung jawab atas keputusan sidang paripurna.
Pemerintah selaku pengaju RUU Pemilu menyatakan putusan sudah sesuai amanat undang-undang.
Gerindra menolak dan juga fraksi dari PAN, fraksi dari Partai Demokrat, dan fraksi PKS.
Menolak untuk mengambil keputusan pada malam hari ini.
Konflik kepentingan memicu langkah partai politik ramai-ramai walk out.
Di sidang paripurna pengambilan keputusan rancangan Undang-Undang Pemilu, Kamis 20 Juli 2017 malam.
Mengikuti langkah Partai Amanat Nasional yang walk out karena aspirasinya untuk menghapus presidensial threshold tak bersambut.
Gerindra dan PKS yang awalnya mengusulkan pengambilan keputusan diundur Senin mendatang.
Akhirnya ambil langkah serupa.
Semata langkah menjegal partai politik mencalonkan presiden di bursa pemilu 2019.
Biar rakyat juga melihat ya bahwa sekarang ini ada satu proses yang dipaksakan oleh pemerintah.
Dan itu pun memakai pemilihan umum yang tidak serentak.
Sekarang ini memakai apa yang telah dipakai pada waktu 2014 itu.
Jadi tidak masuk akal.
Setali tiga uang dengan PAN, PKS, dan Gerindra.
Setelah melalui proses yang alot, Demokrat juga memutuskan walk out.
Demokrat memutuskan lepas tangan setelah melihat kemungkinan hasil sidang.
Ya, karena untuk sekali lagi, untuk namanya presidensial threshold itu tidak boleh di voting.
Ini adalah suatu ketentuan yang hakiki, ketentuan yang sudah diputuskan.
Sudah sesuai dengan amar putusan MK dan juga sesuai dengan hal-hal yang ada sekarang ini.
Sehingga keputusan yang kebenaran dan konstitusional tentunya tidak mungkin bisa divoting.
Walkoutnya koalisi oposan Gerindra, PKS, dan Demokrat ditambah PAN.
Yang mendadak berseberangan dengan koalisi pendukung pemerintah.
20% disahkan secara aklamasi.
Meski menghargai keputusan fraksi yang tak setuju,
Ketua Pansus RUU Pemilu menyayangkan langkah parpol yang seolah lepas tangan.
Sebenarnya sedih juga ya, karena teman-teman ini kan teman-teman yang hari-hari ya.
Hari-hari selama hampir 9 bulan ini bersama-sama.
Jadi hampir tidak ada barier antara saya secara pribadi dengan teman-teman yang hari ini.
Kita menghormati keputusan mereka, keputusan fraksi.
Walaupun sebenarnya tidak perlu juga untuk walk out ya.
Kalau menurut saya secara pribadi nggak perlu juga untuk walk out.
Karena soal azas konstitusionalitas ini kan sudah ada yang merilis mau melakukan judicial review.
Meski empat fraksi walk out dan menyatakan tidak bertanggung jawab atas hasil keputusan sidang paripurna, RUU Pemilu dapat disetujui.
Pemerintah tak mau ambil pusing.
Segala pengaturan di dalam RUU yang telah diputuskan, disahkan dalam paripurna hari ini.
Termasuk masalah yang berkaitan dengan presidensial threshold adalah sudah sesuai dengan amanah konstitusi Undang-Undang Dasar 45 secara konstitusional.
Drama walkout dan menangnya koalisi pendukung pemerintah pun mengakhiri proses pembahasan RUU penyelenggaraan pemilu.
Yang sudah memanas selama 6 bulan terakhir.